Polda Sulawesi Selatan dan tim khusus Polda Jawa Timur menunjukkan sejumlah barang bukti dari rumah salah satu korban Dimas Kanjeng Taat Pribadi di Makassar, Sulawesi Selatan.
Ya, polisi menyatakan bahwa emas dan uang asing yang dibongkar dari peti pemberian Kanjeng saat Taat Pribadi tersebut diduga kuat sebagai benda palsu.
Teka-teki peti pemberian Kanjeng Dimas Taat Pribadi kepada korbannya di Makassar mulai terkuak.
Tim gabungan dari Polda Sulawesi Selatan bersama tim khusus Polda Jawa Timur mengambil barang bukti dari sejumlah peti milik keluarga Najemiah.
Di kediaman keluarga Najemiah di Jalan Sunu, polisi menemukan puluhan kilogram emas dan ribuan lembar mata uang asing dari berbagai negara seperti Vietnam, Tiongkok, dan Iran.
Polisi juga menemukan sejumlah benda tiruan pusaka berbahan logam.
Keluarga Najemiah telah menjadi pengikut Padepokan Dimas Kanjeng sejak 2013 lalu.
Keluarga ini memiliki 5 peti pemberian Kanjeng Taat Pribadi.
Namun polisi menduga benda tersebut merupakan benda-benda palsu. Yaitu 4 peti berisi uang, satu peti berisi ya ini juga yang diragukan keasliannya, ya, dan barang-barang pusaka. Jadi itu, adapun jenisnya ini ada uang Korea, ada uang Vietnam, ada uang Iran, dan ada juga euro. Ini diragukan keasliannya, tapi untuk
Lebih jelasnya nanti akan kita periksa secara laboratoris.
Uang yang ditransfer via perbankan maupun langsung ada 9 M.
Tim gabungan akan melanjutkan pemeriksaan terhadap 9 korban Dimas Kanjeng Taat Pribadi lainnya.